Pelaksana tugas Direktur Utama PT Pertamina Persero Yeni Andayani akan bertugas setidaknya selama 30 hari ke depan hingga jajaran direksi baru ditunjuk.
Yeni menggantikan posisi Dwi Sucipto, menyatakan misi utama jabatannya saat ini adalah mempererat direksi.
Tugas lain yang menanti Yeni di antaranya mengisi kursi-kursi kosong di Pertamina.
Yeni yang sebelumnya menjabat sebagai Direktur Energi Baru Terbarukan Pertamina ini.
Memastikan operasional perusahaan tidak akan terganggu dengan pencopotan kedua pimpinan Pertamina.
Ini mengatakan semua sistem dan rencana kerjasama Pertamina sudah ditetapkan sebelumnya.
Sebelumnya, Jumat 3 Februari lalu, rapat umum pemegang saham RUPS Pertamina mencopot Direktur Utama Dwi Sucipto dan Wakil Direktur Utama Ahmad Bambang.
Keputusan ini diambil karena pemegang saham menilai kinerja Direktur Utama Pertamina.
Dan wakilnya menunjukkan ketidakkompakan.
Selanjutnya dalam 30 hari ke depan pemegang saham menyaring calon pengganti direktur utama.